Setelah resmi dideklarasikan sebagai capres oleh partainya.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo langsung safari konsolidasi ke pengurus PDIP di daerah.
Jumat malam, Ganjar bersilaturahmi dengan pengurus PDIP Sulawesi Selatan di Kota Makassar.
Ganjar optimis partainya bisa mencapai hat-trick atau kemenangan tiga kali beruntun pada pemilu mendatang.
Menurutnya jika partainya menang dalam pemilu,
Nantinya akan memudahkan koordinasi antara pemerintah pusat hingga ke daerah untuk melanjutkan program Presiden Jokowi.
Kepastian Ganjar maju sebagai capres PDIP sendiri disambut antusias relawan pendukungnya.
Relawan pendukung Ganjar yang terdiri dari Des Ganjar, Ganjaris, Mabes Ganjar, dan Santri Ganjar.
Menggelar tasyakuran di Ponorogo, Jawa Timur.
Tasakuran ini digelar sebagai rasa syukur karena sebelumnya mereka khawatir.
Jika Ganjar tidak mendapat rekomendasi dari partainya.

Pencapresan Ganjar, sejumlah nama mulai mencuat digadang-gadang sebagai bakal cawapres.
Atau Gusmus, Khofifah masih enggan berkomentar soal isu cawapres.
Tersebut. Itu aja halal bihalal. Nggak ada.
Kita membangun sinergitas di antara seluruh elemen strategis internal maupun eksternal NU.
Bu, tanggapan masuknya nama cawapres Bu Ibu dengan Bapak itu.
Ya Allah.
Sik rek, kita ini pokoknya sowan silaturahim halal bihalal.
Selain Khofifah, beberapa nama disebut-sebut bisa menjadi cawapres pendamping Ganjar.
Di antaranya Mahfud MD dan Sandiaga Uno.
Tim Liputan CNN Indonesia.